Seorang pemotor tewas terlindas truk tronton saat berusaha menyalip.
Pemotor oleng setelah bersenggolan dengan sebuah mobil dari arah berlawanan hingga terjatuh dan terlindas.
Korban tewas dengan luka parah di bagian kepala dan badan.
Kecelakaan lalu lintas ini terjadi di Jalan Raya Sukabumi, Bogor.
Tepatnya di Desa Pamuruyan, Kecamatan Cibadak, Kabupaten Sukabumi.
Sebelum terlindas truk tronton.
Pemotor melaju dengan kecepatan tinggi dari arah Bogor menuju Sukabumi.
Pemotor oleng setelah bersenggolan dengan sebuah mobil dari arah berlawanan.
Hingga akhirnya terjatuh dan masuk ke kolong truk.
Identitas korban tewas adalah Rizky, seorang warga Kecamatan Parakansalak, Kabupaten Sukabumi.
Korban tewas di lokasi kejadian dengan luka parah di bagian kepala dan badannya.
Pasca kecelakaan, truk sempat dilempari batu oleh warga sehingga bagian depan truk rusak.
Untuk mendalami penyelidikan.
Sopir truk lalu diamankan petugas Satlantas Polres Sukabumi.
Ahmad Fikri, Sukabumi.